Video amatir milik warga memperlihatkan anggota geng motor yang membawa senjata tajam dan benda tumpul.
Menyerang dua remaja di Jalan Pramuka Barat, Utan Kayu, Matraman, Jakarta Timur, Selasa pagi.
Kedua korban yang masih di bawah umur itu tewas di lokasi kejadian.
Lantaran menderita luka bacok yang cukup parah di sekujur tubuh mereka.
Menurut warga, kedua korban yang sedang berkumpul bersama tiga teman lain tersebut.
Tiba-tiba diserang oleh anggota geng motor yang mengendarai sekitar 20 sepeda motor.
Korban berupaya melawan tetapi tak bisa berbuat banyak.
Petugas kepolisian telah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan kini kasusnya ditangani oleh Satreskrim Polrestro Jakarta.